Jadi kita sebagai dianggap sebagai minoritas, kita mesti harus punya satu.
Karena hilirisasi ini salah satu instrumen untuk menciptakan nilai tambah.
Alasan Juleha memulai usaha ini. Berbagai jenis ikan bisa diproses.